Apa-apa yang disyukuri saya sama suami sama anak. Saya masih bisa dikasih nyawa. Alhamdulillah ya Allah.
Ada benjolannya juga di sini.
Saya itu lagi.
Di dalam sama suami, suami kebetulan lagi sakit.
Tahu itu mah nggak ada sama sekali goyang, nggak ada, langsung bruk gitu aja, atap ke menimpa saya, tubuh saya sama suami.
Sama suami saya merangkak di bawah, ada tetangga yang nolongin, saya minta tolong, kalau nggak salah hampir 10 menitan, tolong, tolong saya.
alhamdulillah ya allah
alhamdulillah ya allah